Direktorat Jenderal Keimigrasian Kementerian Hukum dan HAM mengaku
Sampai saat ini belum ada permintaan dari pihak kepolisian.
Untuk mencegah bepergian Rizik Sihab ke luar negeri.
Menurut Kepala Bagian Humas Keimigrasian.
Berdasarkan data perlintasan keimigrasian,
Rizik keluar dari negara Republik Indonesia ke Saudi Arabia pada April 2017.
Dan sampai saat ini belum tercatat kembali ke Indonesia.
Direktorat Imigrasi mengaku mekanisme pemulangan Rizik Sihab ke Indonesia.
Membutuhkan koordinasi dari Kementerian Luar Negeri.
Kepolisian, dan juga imigrasi.
Proses pemulangan warga negara Indonesia yang sedang menjalani proses hukum.
Di Indonesia membutuhkan syarat seperti adanya.
Surat permohonan pencegahan ke luar negeri dari penyidik kepolisian kepada imigrasi.
Atau WNI tersebut telah ditetapkan menjadi tersangka dalam proses hukum.
Hal tersebut menjadi dasar untuk penarikan paspor Rizik.
Dan meminta kerjasama negara tempat WNI berada.
Untuk mendeportasi melalui kedutaan besar.
Beliau Habib Rizieq belum bisa dikategorikan orang yang paspornya bisa ditarik.
Sehingga bisa kita melakukan seperti mekanisme tadi pemulangan.
Sehingga posisi imigrasi menunggu penyidik terkait dengan status beliau.
Kemudian ketika nanti terjadi perubahan status, kita sudah siap.
Tentunya seperti yang sampaikan.

Ada Kemlu, ada imigrasi, dan kepolisian.